Nggak diskors, paling kena pelantikan.
Selamat siang, Pak. Siang.
Kalian ingat ya.
UN sudah makin dekat.
Jangan banyak main.
Ini demi masa depan kalian sendiri.
Saya tidak mau ada siswa.
Loh, kok lo malah duduk sini? Ngapain?
Rai? Ke kantin aja yuk.
Ya, ngapain lo di sini? Di sini tuh bete, nggak ada kerjaan, nggak ngapa-ngapain. Lagian kita kan lagi istirahat, jadi mendingan kita ke kantin makan yuk.
Tapi gue lagi pengen di sini.
Udah kalian kantin aja.
Kalau misalnya lo nggak mau ke kantin.
Gue lagi pengen sendiri.
Kalau di sini juga percuma.
Ya udah deh.
Kalau begitu berarti gue gak bisa maksa lagi.
Tapi kalau misalnya tiba-tiba lo berubah pikiran.
Kita tunggu di kantin ya.
Saran gue sih, Ray.
Lo jangan terlalu larut dalam kesedihan.
Mungkin ini tantangan buat cinta lo.
Siapa tahu setelah lo berhasil ngelewatin ini semua.
Semuanya jadi lebih baik.
Thanks ya, Re.
Yaudah, kita duluan ya.
Duh, sumpah deh gue kasihan banget sama Raya.
Masa di dia diputusin cowok duluan?
Kan gak enak banget ya.
Makanya sebelum gue diputusin itu.
Gue selalu antisipasi dulu.
Gue yang mutusin duluan.
Ya, bukan.
Itu juga masalahnya, Meli.
Bukan masalah Raya yang diputusin.
Iya sih, Mel.
Kayaknya Mondi tuh udah tau deh.
Kalau mamanya itu pacaran sama abahnya Raya.
Mondi lebih milih ngorbanin perasaannya.
Ngorbanin kebahagiaan mamanya.
Tapi tetep aja mau kayak gimana pun.
Gue gak terima kalau Mondi tuh begitu sama Raya.
Mondi tuh seharusnya kalaupun seandainya udah tahu.
Dia gak boleh dong asal main putus-putusin aja.
Mondi sama Raya itu udah lama banget pacarannya.
Terus selama ini mereka pacaran buat apa dong?
Kita pokoknya harus ketemu sama yang namanya Mondi.
Kalau seandainya dia nyakitin temen gue.
Raya tuh sahabat gue.
Ya, tapi sih menurut gue mah.
Kita jangan terlalu nyalahin Mondi dulu deh.
Soalnya kita nggak tahu gimana keadaan Mondi.
Dan kita juga gak tahu.
Kita kan nggak tahu apa yang.
Dialamin sama Mondi.
Dan mungkin dia juga punya pikiran sendiri kan?
Soalnya selama ini yang gue lihat,
Mondi tuh cinta dan sayang banget.
Dan pasti bagi Mondi juga sakit.
Kalau dia nyakitin Raya.
Hai, Ref, keputusan.
Kita ikut kontes.
kenapa menangnya trainers
Loh. Soalnya tadi Tante Mira.
Biar kalian menang.
Tapi ini bukan masalah menang atau kalah.
Ini yang penting masalah pengalaman.
Iya. Terus sayang banget loh, Re.
Ini kan jarang-jarang juga.
Nih. Kayak liat deh, Ian sama Meli nggak ditawarin.
Haikal sama Cindy juga enggak kan?
Lu sama Dado juga gak ditawarin.
Secara lu kan gak ideal.
Emang lo sama Meli ideal, ha?
Re, lo usahain dong gimana caranya.
Lo dapet izin dari bokap lo.
Mungkin emang belum takdir kita kali.
Kalau ikut ikut acara kayak gitu.
Ye, lu jangan nyerah gitu dong, brother.
Lu harus fight. Lu kan petarung.
Boy mau berantem, hah?
Ini anak mesti dikasih tahu nih.
Eh, gue kasih tau sama lu ya.
Fight itu bukan dilakukan cuma dari tonjok menonjok.
Fight itu bisa dilakukan dalam hal kayak lo nih.
Fight melawan diri sendiri.
Kok sama mama kamu sih?
Nah, lo sendiri gimana, Re?
Ya, gue akan berusaha.
Buat bujuk bokap lagi.
Nanti palingan gue nyamperin langsung ke kantor aja.
Kamu beneran ya?
Makin sayangnya sama mama kamu, bukan sama aku.
Tapi kan aku sayang sama kamu dalam hati.
Kamu mah sayangnya di hati sih.
Harusnya kamu ucapin dong.
Biar temen-temen yang lain tahu.
Yaudah deh, biarin deh.
Kamu sayangnya dalam hati aja ya.
Yang penting di hati kamu ada aku.
Ingat ini sekolah.
Jangan pacaran dong di sini.
Waktu itu aja gue sama Reva tuh ditegor sama Kepsek.
Katanya nggak boleh pacaran.
Padahal kan gue sama Reva gak pacaran.
Nggak diskors, paling kena pelantikan.
aku nggak mau
Siang, Pak.
Siang.
Kalian ingat ya.
UN sudah makin dekat.
Jangan banyak main.
Ini demi masa depan kalian sendiri.
Saya tidak mau ada siswa didik.
Sekolah Merah Putih ini.
Yang nilai UN-nya buruk.
Sampai tidak lulus.
Macan harus jemput papa.
telepon lagi deh
Gimana ya supaya mama nggak bersikeras?
Untuk ke kantornya.
Papa lagi sibuk banget ya?
Udah papa tenang aja.
Gak apa-apa kalau papa sibuk.
Biar macan aja deh yang nekat dateng.
Emangnya mama tahu kantornya papinya Reva?
Ya jelas dong tahu.
Papa kan waktu itu udah kasih tau mama.
Nih, yang penting namanya itu.
Hah, cocok kan?
Yaudah kalau gitu mama berangkat dulu ya, Pak.
Gimana nih caranya supaya menghentikan mama?
Kok handphonenya mama gak aktif ya?
Gimana nih cara menghentikan mama?
Mana kerjaan banyak banget lagi.
Sebenarnya kemarin tuh gue habis ketemu Alex.
Dan gue ribut sama dia.
Karena Alex tuh ngejekin gue.
Badannya tinggi, keker, pakai topi, udah gitu berewokan.